Hujan deras yang melanda wilayah Jakarta dan Tangerang sejak Jumat pagi.
Membuat lalu lintas di Jalan Raya Joglo.
Yang merupakan jalan alternatif penghubung Tangerang dan Jakarta Barat.
Tergenang air setinggi kurang lebih 70 cm.
Akibatnya banyak kendaraan roda dua yang mogok saat melintasi banjir.
Kondisi ini membuat banyak warga menawarkan gerobak.
Untuk mengangkut kendaraan roda 2 agar dapat melintasi banjir.
Namun tak sedikit kendaraan yang lebih memilih putar arah.
Daripada harus melintasi banjir karena takut kendaraannya mati mesin.
Hujan deras yang mengguyur Jakarta menyebabkan beberapa kali.
Meluap.
Luapan sungai ini mengakibatkan permukiman warga di 3 RT di Kampung Duri
Duri Kosambi, Jakarta Barat terendam banjir hingga Jumat siang.
Banjir setinggi 40 hingga 60 cm tersebut diperparah oleh pengerjaan tanggul.
Di sekitaran bantaran kali yang belum selesai.
Ratusan rumah yang tersebar di Desa Karangraharja,
Dan Desa Tanjung Sari, Kecamatan Cikarang Utara,
Bekasi, Jawa Barat terendam banjir hingga ketinggian 1,5 meter.
Petugas BPBD dan relawan diterjunkan untuk melakukan evakuasi.
Terutama terhadap lansia dan anak-anak.
Ada solusinya yang barang kayak gini nih kan banyak nih orang sini. Ya. Itu yang punya anak kecil aja nggak bisa tidurin.

Karena nggak ada tempat buat ngungsi, jadi cuma nongkrong-nongkrong di warung. Kalau
Saya nggak cukup sampai pagi.
Pihak.
BPBD telah berkoordinasi dengan Dinas Sosial.
Untuk penanganan bantuan bagi para korban banjir.
Tim Liputan CNN Indonesia.